Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa sejumlah saksi dalam kasus suap pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Salah satunya Muhammad Taufik yang dua kali diperiksa atas tersangka sang adik Sanusi.
Sejak Senin pagi, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik diperiksa dalam kapasitasnya sebagai Ketua Balegda Raperda Reklamasi.
Selain itu, Wakil Balegda Mary Hotma, Kepala Subbagian Raperda DPRD DKI Jakarta Dameria Hutagalung, dan Ajudan M. Taufik Riki Sudani ikut diperiksa.
Hadir pula anggota DPD Nono Sampono yang masuk daftar saksi.
Para saksi diperiksa atas tersangka M. Sanusi dan Trinanda Prihantoro, karyawan PT Agung Podomoro Land.
Sanusi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena diduga menerima suap 2 miliar rupiah dari Agung Podomoro Land.
Agar perusahaan properti tersebut dapat terlibat dalam pembahasan dua raperda reklamasi.
Raperda tersebut tentang rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau kecil di Jakarta pada 2015.
Dan Raperda tentang Tata Ruang Kawasan Strategis Pantai Utara Jakarta.
Jadi hari ini saya diperiksa sebagai saksi dan saya akan terus kooperatif dan akan terus terbuka.
Untuk hal-hal yang lebih teknis, saya sudah buat, pengacara saya sudah bikin.
Press release-nya nanti silakan dibaca, silakan dikonfirmasi.